Arga, warga Gunung Belah Tenggarong, Kutai Kertanegara, menghadiri pemakaman ibunya, Desi.
Setiawati di pemakaman Muslimin Kelambu Kuning, Minggu siang. 2 hari sebelumnya, anak 13 tahun.
Ini juga ditinggal sang ayah karena COVID-19. Dua orang saudara Arga, yakni Arya 17 tahun dan
Abai 10 tahun, saat ini masih menjalani isolasi di Wisma Atlet Tenggarong Seberang. Sedangkan adik
Bungsunya yang masih berusia 4 tahun menjalani isolasi mandiri di rumah kerabatnya. Arga bebas.
Dari COVID-19 yang menyerang keluarganya karena ia sedang belajar di pesantren. Terakhir.
Dandim 0906 Tenggarong, Letkol Charles Aling mengatakan, pasangan suami istri tersebut.
Awalnya melakukan isolasi mandiri di rumah. Namun
Karena kondisi terus memburuk, keduanya dibawa ke rumah sakit karantina di Wisma Atlet Tenggarong.
Jadi kondisi yang sangat memprihatinkan ini bentuk dari bagaimana kita juga apa namanya.
Turut berduka cita, bentuk perhatian dari Kodim. Jadi kita pun terus membantu masyarakat. Kodim 09.
Tenggarong kemudian mendatangi rumah keluarga Arga untuk penyemprotan demi keamanan warga sekitar.
Peningkatan kasus penyebaran COVID-19 di Kabupaten Kutai Kartanegara sangat mengkhawatirkan. Pemerintah juga telah
Menetapkan bahwa Kutai Kartanegara masuk dalam level 4 perkembangan kasus COVID-19. Suryatman.
Kutai Kertanegara, Kalimantan Timur.